Kamis pagi, atraksi tarian udara Jupiter Aerobatic Team.
Menghias langit Lanud Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Atraksi ini merupakan bagian dari ajang pameran pertahanan Indo Defense.
Yang berlangsung sejak 2 hingga 5 November mendatang.
Selain di Kemayoran, Indo Defense memang digelar di dua tempat lainnya.
Yaitu di Lanud Halim Perdana Kusuma untuk display udara.
Dan dermaga Pondok Dayung untuk display matra laut.
Jumat 4 November, Jupiter Aerobatic Team akan kembali beratraksi. Kalau cuaca bagus, mereka akan tampil high show namanya. Jadi ada 13 manuver yang akan dimainkan dalam waktu sekitar 15 menit. Kalau cuaca berawan, tidak memungkinkan untuk melaksanakan vertical manuver.
Mereka punya juga low show. Itu juga sekitar 13 manuver yang juga dilaksanakan selama 15 menit. Meski telah sering beratraksi, keamanan dan keselamatan terbang tetap menjadi yang utama.
Apalagi cuaca Jakarta sering berkabut di pagi hari.
Sehingga di beberapa manuver kita harus berpisah.
Kita harus bisa saling melihat member yang lain atau tim yang lain.
Sehingga kita dapat memaintain level safety yang pertama.
Baru keindahan dan kerapian dalam melaksanakan bermanuver.
Selain Jupiter Aerobatic Team, akan digelar juga demo udara dari helikopter Black Hawk.
Serta pesawat tempur Rafale.
Selain itu dipamerkan pula pesawat-pesawat buatan PT Dirgantara Indonesia.
Seperti N219 dan CN235.
Pesawat lain yang ada antara lain Heli Karakal, pesawat CN-295,
Pesawat latih Gabriel, dan lainnya.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.